Lo lagi berantem ya sama Wulan?
Sotau, enggak lah.
Orang semalam Wulan curhat sama gue.
Curhat apaan dia?
Curhat dan bilang.
Pakai nuduh Wulan pembohong.
Kok main pergi aja sih?
Gue kan belum bayar uangnya.
Enak banget ya.
Masa gue ngutang sama orang gak dikenal sih?
Semoga aja ketemu lagi deh.
Jadi gue bisa video callan deh sama Roman. Mama. Halo, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mama kenapa malam?
Kalau soal obat itu sudah aku minum.
Tenang aja, aku juga sudah sehat ini.
Mak, sudah dulu ya teleponnya ya, Mak.
Kawan aku nelpon.
Oman, Oman, sebentar, sebentar.
Kau ingat ya, jangan tidur kemalaman.
Itu kebiasaan kau.
Nanti kau sakit lagi, kau kan belum pulih, Nak.
Iya, Mak. Assalamualaikum.
Tadi kenapa? Kok tiba-tiba putus sih teleponnya?
Bisa luluh lantak harga diri gue.
Tapi kok Wulan bisa telepon gue dari luar ya?
Tadi.
Katanya nggak ada wifi.
Heh, kok bengong sih?
Ah, gue tau nih, pasti lo terpesona kan sama gue.
Makanya lo tiba-tiba bentak-bentakin gue.
Iya kan? Udah ngaku aja, Man.
Oh, jadi di luar asrama nggak bisa pakai wifi ya?
Bisa dong, keren kan?
Lan, gue kan gak tahu, makanya gue tanya sama lo.
Kalau lo mau tahu, lo harus sebut 3 kali.
Wulandari yang cantik.
Maafin gue ya karena gue udah bentak-bentak lo.
Ganjen banget jadi cewek.
Udah sekarang mendingan lu bilang sama gue.
Atau jangan-jangan selama ini lu udah bohongin gue?
Nuduh, siapa yang nuduh sih, kan gue nanya.
Makanya sekarang kasih tahu gue gimana caranya.
Tadinya gue mau ngasih tau lo.
Tapi karena lu nyebelin, gue udah gak mood.
Loh, kok gitu?
Berarti bener kan lu bohong?

Ngeselin banget sih ini orang.
LDR masih aja nyebelin.
Terserah, terserah ya.
Terserah gue juga.
gak salah gue juga
ya udah udah nyebelin
Selesai upacara, kamu saya hukum.
Semalam gue tungguin telepon dari Wulan.
Sampai ketiduran kan gue tadi pas upacara.
Mana ketahuan lagi sama Pak Umar.
Lo lagi berantem ya sama Wulan?
Tahu, enggak lah.
Orang semalam Wulan curhat sama gue.
Curhat apaan dia?
Pakai nuduh Wulan pembohong segala.
Asal lo tau ya, Man.
Si Wulan itu baru beli SIM card Romania.
Tanpa harus ketergantungan sama wifi.
Salah lagi gue.
Punya pacar itu disayangin.
Udah tahu dia bentar lagi ulang tahun.
Gak sieun apa?
Wulan kapan ulang tahunnya?
Ya ampun, Man.
Lo itu pacarnya Wulan atau bukan sih?
masa ulang tahun pacar sendiri aja lo gak tau

Wulan itu ulang tahun tanggal 5.
Mendingan lo berdua baikan.
Kesian sahabat gue galau mulu gara-gara lo.
Udah, aku mau cabut ya.
Makanya itu gue udah kasih tau sama dia. Harus. Nah.
Ini dia.
Ini dia nih main gua.
Nah, katanya sebentar lagi Wulan tuh ulang tahun.
Nah itu dia Sam, gue juga gimana ya, gue bingung gue harus kasih kado apa ya?
Ah, gampang, Man.
Neng suka sih makan buah apel.
Mendingan lu kasih tuh baju kopel.
oh enggak enggak
Sampai jumpa.